Tapi apa cukup untuk bekal masa depan?
Karena ada inflasi, tabungan kamu di masa kini nilainya nggak sebanding.
Dengan kenaikan nilai tukar rupiah terhadap barang dan jasa di masa depan.
Dengan berinvestasi, nilai harta akan sejalan dengan naiknya inflasi.
Tapi investasi nggak hanya menguntungkan keuangan pribadi.
Kamu bisa sekalian berkontribusi pada pembangunan negeri.
Perputaran uang di pasar modal di Indonesia bisa menjadi sumber dana untuk pembangunan.
Mendukung produktivitas dan kemajuan ekonomi.
Sehingga lebih tahan terhadap ketidakpastian global.
Misalnya untuk pembangunan infrastruktur,
Pendidikan, ataupun penanganan pandemi seperti saat ini.
Kapan lagi Sobat Rupiah bisa mendapat keuntungan sekaligus mendukung pembangunan?
Dengan menjadi investor di negeri sendiri,
Indonesia akan mampu berdiri menjadi negara maju berpendapatan tinggi.
Langkah utama adalah meningkatkan literasi.
Bikin investasi jadi lebih mudah dan transparan.
Sebelum terjun jadi investor retail,
Dan pilih yang legal.
Literasi yang baik akan meminimalisir risiko.
Dan mendorong potensi investor retail yang sangat besar.
Sepanjang 2019 hingga 2021 aja,
Jumlah investor retail meningkat dari 2,5 juta menjadi 5,6 juta.
Tapi itu baru 3% dari penduduk usia produktif di Indonesia.
Apakah kamu yang selanjutnya?
Seperti kata Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo,
Mari ikut membangun ekonomi ini.
Berinvestasi untuk membangun pembiayaan ekonomi.